Barongko, kue tradisional Bugis Makassar ini biasanya ditemui saat acara pernikahan atau acara besar lainnya.
Namun saat bulan puasa, kue berbahan pisang kepok ini banyak dijajakan di pasar takjil Ramadan.
Barongko saya dari dulu kalau puasa saya idolakan memang barongko karena ini khasnya orang Bugis Makassar.
Enak sekali kalau barongko.
Cara membuat barongko cukup sederhana.
Pisang yang telah dikupas kemudian dihaluskan dan dicampur santan, telur, dan gula sesuai takaran.
Setelah halus, adonan dibungkus menggunakan daun pisang.
Kemudian dikukus dan barongko akan lebih nikmat disantap dalam keadaan dingin.
Kue barongko ini biasanya dijual mulai 3.000 hingga.
Hingga Rp5.000.
Per buahnya. Bulan puasa ini orang semua suka karena kan barongko itu manis.
Nanti sahur atau apa dia bisa dimakan.
Kue tradisional Bugis Makassar selanjutnya adalah putu cangkir.
Kue berbentuk pipih menyerupai cangkir ceper ini terbuat dari tepung beras dengan isian kelapa parut.
Rasa manis dan gurih kue ini berasal dari campuran gula aren atau gula putih yang menjadi pembeda.
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
kue berbentuk pipih
Adalah cara memasak putu cangkir.
Setelah dicetak, adonan kemudian diletakkan di atas uap air mendidih.
Salah satu penjual kue putu cangkir yang masih bertahan di Kota Makassar berada di Jalan Landak.
Sudah hampir 20 tahun, keluarga Zulkifli berjualan putu cangkir.
untuk satu kotak berisi delapan buah dijual seharga sepuluh ribu rupiah

Dalam semalam, putu cangkir buatan Zulkifli bisa laku hingga lebih dari 1.000 buah.
Kasih dari jam 6 sore ya sampai jam 11 malam.
Nah, pelanggan itu bermacam-macam.
Ada orang Bugis, biasa ada orang yang dari Jakarta.
Putu cangkir menjadi pilihan kudapan malam hari untuk dinikmati dengan minuman hangat seperti teh atau kopi.
Aneka kue tradisional ini sudah selayaknya bisa bertahan di tengah perubahan khasanah kuliner Indonesia yang terus tumbuh dan kian beragam.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.